Sudah mau maghrib.
Biar mama makan sendirian dulu gak apa-apa.
Kalau gitu mama sekarang.
Udah tenang. Yang penting.
Kamu have fun sama Mbak Jen, ya.
Salam sama dia dari mama.
Randy sama Mbak Jen sudah candlelight dinner.
Hubungan mereka sudah serius.
Udah setuju kok.
Seneng deh aku.
Aku harus cari gedung ini.
Untuk pernikahannya mereka.
Saya takut kamu kepleset.
Takutnya licin di sini.
Untuk semuanya, Mas.
Kamu udah perhatian sama aku.
Udah peduli sama aku.
Udah sayang sama aku.
Ya kalau begitu saya juga harus mengucapkan terima kasih juga sama kamu.
Sudah nyiapin saya makanan.
Sudah nyiapin saya teh setiap pagi.
Terima kasih sudah selalu nyiapin baju saya.
Kalau saya mau berangkat ke kantor.
Terima kasih selalu ngerawat saya.
Terima kasih karena kamu sudah menjadi istri yang baik.
Istri yang sabar.
Terima kasih karena udah selalu khawatir.
Sama saya.
Selalu nanyain saya di mana.
itu ada tugas mas
Tugas, Mas.
Udah tugas sebagai seorang istri.
Istri.
ya berarti sama nin

Apa yang kamu bilang barusan itu juga adalah tugas seorang suami.
Tanpa harus kamu bilang makasih.
Itu udah tanggung jawab saya.
Udah kewajiban saya sebagai seorang suami.
Untuk menjaga kamu, anak kita, keluarga saya.
Kenapa senyum-senyum?
apa sih misalnya
Usah ngomong begitu terus.
Lah.
Ini taman banyak orang, kalau ada orang lewat nggak enak.

Kamu kenapa sih?
Kalau aku cium kamu di sini juga nggak apa-apa kan? Kamu.
Suamiku.
Tadi ketemu sama mama.
Aku nggak mungkin cerita ini ke Andin.
Gak banyak bicara.
Sudah mau maghrib.
Papa malah minta aku candlelight dinner sama Randy.
Papa baru selesai meeting dari Sentul.
Kamu masih di kantor?
Pak, aku masih di kantor.
Kamu kan ada candlelight dinner bersama Randy di tempat restoran teman papa.
Ini sudah jam berapa?
Kamu kenapa sih?
Selalu sibuk hanya memikirkan kerjaan di kantor.
Dan kamu terlalu memikirkan karir kamu saja.
Umur kamu tuh sudah berapa?
Kamu gagalin rencana candlelight dinner kamu malam ini dengan Randy.
Ini Randy udah mau jemput kok.
Papa sudah yakin.
Kamu gak akan siap-siap.
Kamu itu pasti masih pakai dress yang biasa kamu pakai dan kamu gak makeup.
Ya emangnya kenapa, Pak? Kan sama aja.
Makanya Papa kirim kurir untuk mengantarkan dress ke kantor kamu.
Biar kamu benar-benar kelihatan cantik.
iya pa tapi aku gak mau lihat kamu lagi pas aku mau pergi ke kantor kamu ini aku yang paham ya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

Papa udah siapin semuanya.
Malam ini kamu pakai dress itu biar kamu kelihatan semakin cantik.
Dan Randy akan segera melamar kamu.
Papa, aku tuh.
Udah dulu ya sayang.
Dandan yang cantik.
Numpang tanya, masjid.
Berapa naik ojek?
Aduh, mahal banget.
Tambahin dikit lah, Bang.
Soalnya lumayan jauh.
Itu Sumarno atau bukan.
Awas aja kalau dia sampai ngelanggar janjinya ke gue.
Padahal gue udah kasih 500 juta kan ke dia.
Aduh, udah naik ojek lagi.